Informasi berikutnya, tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Muhtar Ngabalin.
Menyebut Partai Amanat Nasional masih malu-malu untuk bergabung dengan koalisi pemerintah.
Ali Ngabalin berpandangan sebaiknya PAN tidak bergabung ke koalisi pendukung Joko Widodo pada Pilpres 2019.
Alasannya yakni Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais yang kerap menjelekkan Presiden Joko Widodo secara personal maupun pemerintahan.
Padahal kader PAN mendapatkan posisi sebagai Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi setelah bergabung pada tahun 2015.
Alasan lainnya yakni Ali tidak yakin dukungan PAN seiring dengan dukungan secara elektoral.
Bahkan sebaliknya, banyak pendukung Jokowi yang justru mencabut dukungannya. Udah, jangan malu-malu, makanya dari awal. Karena Anda itu koalisi Presiden Jokowi, makanya ada menterinya di kabinet. Kalau malu-malu nggak usah. Dari awal kan kayak Pak Amien Rais, ngomongnya kayak comberan. Hari-hari.
Maki orang, hari-hari menyebutkan tidak ada baiknya Jokowi, tidak ada baiknya pemerintah.
Kalau Anda sebut pemerintah tidak benar, berarti Anda kirim orang salah.
Kan pemerintahan itu ada Jokowi, ada wakilnya PAN.
Jadi, udah deh, nggak usah.
Jadi kalau mau gabung-gabung, kalau tidak, tidak usah.
Sebaiknya tidak usah deh.
Karena belum tentu Anda datang itu juga memberikan dukungan dari semua dukungan Partai PAN.
Bahkan mungkin orang-orang yang selama ini mendukung.
Pak Joko Widodo malah berhenti tidak mendukung Jokowi.
Udah deh, tutup pintu, cukup.